Satu persatu peserta aksi demo menuntut penanganan hukum untuk Basuki Cahayapurnama.
Atas tuduhan penistaan agama mulai memasuki Masjid Istiqlal.
Mereka akan menjalankan ibadah sholat Jumat lebih dulu sebelum berjalan kaki menuju kantor Balai Kota.
Salah satu kelompok yang akan berdemo adalah Komunitas Umat Islam KUI Purwakarta.
Aksi hari ini adalah aksi jihad konstitusional.
Mereka akan mendesak kepolisian untuk segera menangkap dan memproses hukum.
Basuki Cahayapurnama karena dinilai telah melakukan penistaan agama Islam.
Basuki dianggap telah melanggar pasal 156 huruf A KUHAP tentang penistaan agama.
Dengan jurisprudensi beberapa kasus penistaan agama sebelumnya.
Yang selalu diproses hukum dan dijatuhi hukuman penjara.
Mereka akan menyampaikan aspirasi itu ke Bareskrim Mabes Polri.
Dan selanjutnya akan menggelar aksi demo di kantor Balai Kota di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Di Jakarta. Selamat siang, Osa.
Kita tahu bahwa Ahok sudah meminta maaf.
Tapi sebetulnya apa poin yang menjadi tuntutan massa hari ini, Yosa?
Ya, hari ini memang massa berkumpul di Masjid Istiqlal Jakarta.
Untuk menjalankan ibadah sholat Jumat terlebih dulu.
Sambil menunggu teman-teman mereka yang lain untuk sama-sama melakukan.
Aksi jalan kaki dari Masjid Istiqlal setelah ibadah sholat Jumat digelar nanti.
Hingga menuju ke kantor Bareskrim di Medan Merdeka Timur.
Dan selanjutnya ke kantor Balai Kota di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Mereka menuntut agar kepolisian dalam hari ini Bareskrim.
Untuk segera melakukan proses hukum dan mengamankan Basuki Cahayapurnama.
Yang dituduh telah melakukan penistaan agama Islam.
Dalam sebuah acara.
Yang diadakan di Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu.
Di sana Ahok mengeluarkan statement.
Dan itu dianggap melakukan penistaan agama bagi sejumlah umat muslim.
Yang saat ini mereka tengah berkumpul di Masjid Istiqlal Jakarta.
Untuk menyampaikan aspirasi mereka kepada kepolisian.
Dan Ahok dianggap telah melakukan penistaan agama dengan telah melanggar KUHAP pasal 156 huruf A.
Dalam pernyataan yang disampaikan oleh Ahok tersebut di Kepulauan Seribu.
Telah menyakiti umat Islam secara luas, bahwa statement tersebut sangat tidak pantas diucapkan.
Oleh seorang gubernur seperti Basuki Cahayapurnama.
Ya, lebih rinci lagi, Osa.
Dari ormas mana saja yang datang?
Karena kami juga mendapatkan informasi ada lebih.
Informasi yang beredar begitu ada lebih dari 5.000 pendemo.
Yang berencana untuk datang pada siang hari.
Dan juga di beberapa titik yang nantinya akan diamankan.
Tidak hanya di DKI Jakarta saja, apakah itu FPI.
Kemudian tadi juga terlihat Forkabi.
Dan juga sejumlah ormas yang ada di Jakarta.
Tapi juga datang dari luar Jakarta.
Bahkan tadi saya juga sempat mewawancarai Forum Umat Islam dari Aceh.
mereka datang ke jakarta

mereka datang ke jakarta mereka tadinya mengestimasikan ada tiga puluh orang yang datang

tapi sejauh ini mereka mencatat baru satu ratus lima puluh orang saja yang sudah tiba di masjid istiqlal
tapi sejauh ini mereka mencatat baru satu ratus lima puluh orang saja yang sudah tiba di masjid istiqlal
mereka menyatakan kenapa ikut turun ke jalan untuk menyampaikan aspirasi mereka ini
mereka menyatakan kenapa ikut turun ke jalan untuk menyampaikan aspirasi mereka ini
ikut turun ke jalan untuk menyampaikan aspirasi mereka ini.
Karena apa pun yang terjadi di Jakarta.
Mereka menyatakan bahwa imbasnya sampai ke daerah mereka.
Itu yang mereka nyatakan bahwa apa pun yang terjadi secara politik maupun hal-hal yang terkait dengan keseluruhan.
Atau sebagian besar bagi umat Islam di Indonesia, dampaknya akan sampai ke Aceh Tamiang.
Tadi juga dinyatakan bahwa jika memang tidak selesai urusan ini dia di Jakarta,
Dia juga menyatakan dirinya siap untuk memperpanjang kedatangan mereka di Jakarta.
Sampai apa yang mereka sampaikan ini, apa yang ingin mereka sampaikan ke Bareskrim Mabes Polri ini.
Ditangani, ditanggapi, dan mereka merasa hal tersebut sudah dilaksanakan dan bisa memberikan rasa nyaman bagi mereka.
Iya, Osa, soal pengamanan kita tadi juga diberitakan ada beberapa titik Bareskrim.
Kemudian juga Balai Kota dan saat ini masih berada di Istiqlal. Bagaimana pengamanannya sejauh ini, Osa?
pengamanannya sejauh ini osa
Ada di sekitar Masjid Istiqlal dilakukan oleh Polresta Jakarta Pusat.
Tadi Kapolres sempat datang untuk melihat situasi di Masjid Istiqlal ini.
Tadi ketika menuju ke Masjid Istiqlal ini, sejumlah kendaraan pasukan pengamanan juga sudah disiagakan di beberapa titik.
Di antaranya di depan Masjid Istiqlal ada katedral, di sana juga ada sejumlah petugas keamanan yang berjaga.
Kemudian jalan-jalan sepanjang

Istiqlal hingga ke Lapangan Banteng, Lapangan Banteng kemudian ke Gambir.
Gambir menuju ke Bareskrim di Medan Merdeka Timur hingga di Medan Merdeka Selatan.
Keseluruhan informasi yang kita peroleh ada 2.800 personel yang disiagakan untuk mengamankan aksi unjuk rasa pada hari ini.
Baik, Osa Budi Santosa melaporkan langsung dari Jakarta. Itu tadi juga telah disebutkan titik-titik yang nanti akan disambangi oleh para pengunjuk rasa nampaknya.
Akan menjadi titik lalu lintas yang harus diwaspadai oleh warga lainnya?